Kapolda Jawa Barat Rabu pagi memberikan santunan kepada keluarga dua polisi yang gugur saat mengamankan pemilu.
Polisi juga memberikan kenaikan pangkat satu tingkat.
Kapolda Jawa Barat Irjen Agung Budi Maryoto menyerahkan santunan kepada keluarga dua anggota kepolisian yang meninggal saat tugas pengamanan pemilu.
Mereka adalah Aibda Anumerta Masadi, anggota Polres Indramayu.
Mashadi kecelakaan saat bertugas mengamankan pelaksanaan pemilu.
Dan Aibda Anumerta Saifuddin dari Polsek Cileunyi.
Kedua anggota ini juga diberikan penghargaan kenaikan pangkat luar biasa.
Selain itu, kepada keluarga juga diberikan santunan dan beasiswa kepada anak-anak korban.
Itu berduka cita yang mendalam.
Bhayangkara Polda Jawa Barat.
Ya, jadi memang tugas pesta demokrasi.
Ini sudah menjadi kewajiban saya.
Karena anggota ini tertutup dalam tugas.
Kita usulkan kepada Bapak Kapolri kenaikan pangkat setingkat lebih tinggi.
KPID anggota.
Dan sudah keluar surat.
Surat keputusan Bapak Kapolri maka.
Sementara itu, pihak keluarga korban mengaku mengapresiasi kepada pihak kepolisian yang sudah memberikan penghargaan.
Perhatiannya terhadap keluarga.
Apresiasi menaikkan satu tingkat jabatan kepada almarhum.
Dan mohon maaf kalau selama dinas bapaknya mungkin melakukan kesalahan.
Saya sebagai pihak keluarga memohon maaf yang sebesar-besarnya.
Saat ini tercatat 15 anggota Polri yang meninggal saat bertugas dalam pemilu.
Di Jawa Barat, setidaknya ada dua anggota yang gugur.
Jericho Mara, Cirebon, Jawa Barat.